Yang berlokasi di kawasan Ciracas, Jakarta Timur. Walau tetap berproduksi, pemilik usaha tempe mengaku pusing dengan naiknya harga kedelai yang merupakan bahan baku tempe. Jika sebelumnya harga kedelai Rp11.000 per kilogram, kini naik menjadi
Untuk menekan ongkos produksi, sejumlah produsen tempe terpaksa memperkecil ukuran tempe. Jadi perkecil ukurannya. Kalau harga tetap biasa, tapi ukuran aja yang diperkecil. Ukuran aja diperkecil ya. Untuk omset sendiri, Pak? Untuk Ya, omset sendiri menurun. Menurun? Menurun ya? Iya. Berapa persen kira-kira? Ya sampai 30-an persen menurun. Para produsen tempe di Kecamatan Tigaraksa, Kabupaten Tangerang, Banten, Rabu siang sepakat.
Menaikkan harga jual tempe menyusul melonjaknya harga kedelai.
Untuk tempe dengan ukuran 400 gram yang sebelumnya Rp5.000.
Kini naik menjadi Rp6.000.
Sedangkan untuk ukuran 800 gram dari sebelumnya Rp11.000.
Kini menjadi Rp12.000.
Selain menaikkan harga, para produsen tempe ini juga mengurangi jumlah produksi.
Dari yang biasanya 150 kg, kini tinggal 125 kg per hari.
Ukuran masih sama, cuman ngejualnya naik, per batangnya naik.
Naik berapa, Pak?
Naik 1.000. Yang biasa jualnya berapa, Pak?
Biasanya 11, sekarang 12.
Produksi dikurangin nggak?
Untuk sementara, untuk sekarang ini ya dikurangin.
Para produsen tempe ini mengancam akan melakukan aksi mogok produksi selama 3 hari.
Jika harga kedelai tidak segera diturunkan.
Sementara akibat naiknya harga kedelai,
Sejumlah pabrik tahu di Kabupaten Tuban, Jawa Timur terancam gulung tikar.
Bahkan sebagian besar.
Produsen tahu mengurangi jumlah pekerjanya.
Salah satunya pabrik tahu UD Barokah di Kelurahan Panturan, Kabupaten Tuban ini.
Jika biasanya pabrik ini mempekerjakan 8 orang,
Kini tersisa dua pekerja.
Hal ini terpaksa dilakukan untuk menekan ongkos produksi.
Akibat melambungnya harga kedelai.
Harga jual juga terpaksa dinaikkan dari sebelumnya Rp28.000 per
Menjadi Rp30.000 per papan.
Para produsen tahu di Tuban berharap agar pemerintah segera
Bertindak mengendalikan harga kedelai.
Liputan CNN Indonesia.